Mau ngemil enak? Scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Gue ngerasa berat banget ngejalanin masalah ini.
Tapi gue juga tahu.
Lo juga ngadepin masalah yang gak kalah beratnya kayak gue.
Jadi kita gak bisa nyalahin satu sama lain, Batu Bata.
Ini semua salah gue.
Yang harusnya gak perlu lo tanggung.
Dan itu semua salah gue.
Lo.

lo gak akan tau
Seberapa besar hancurnya perasaan gue, batu bata.
Maafin gue ya, usus goreng.

Gak seharusnya nanggung masalah ini.
Mimpi lo udah hancur.
Lo harus ngadepin ini semua.
Belum bisa ngelakuin apa-apa.
Gue akan selalu ngelindungin lo.
Meskipun sekarang gue gak bisa berbuat apa.

Tapi gue gak akan biarin siapa pun nyakitin lo.
Karena gue gak mau kalau lo sampai nanggung ini semua sendirian. Gue janji, gue akan jaga hati lo.
Usus goreng. Gue gak akan biarin luka apa pun.
Di hati lo.
Meskipun gue yang harus berkorban demi itu.
Aku
Aku.
Aku.
Aku
Aku.
Lo hadir ke dalam hidup gue tanpa pernah gue sangka.
Meskipun awalnya gue selalu ribut sama lo, tapi sejujurnya lo
Itu semua bikin gue gak pernah bisa melepaskan lo.
Karena lo adalah kekuatan bagi gue.
Begitupun juga sebaliknya.
Gue pingin jadi pelindung buat hidup lo.
Situasi seperti ini yang bikin gue sulit untuk memilih.
Apa gue harus tetap bertahan di sini?
Atau gue harus memilih melangkah untuk pergi ninggalin lo, Put?
Tapi satu hal yang gak mau gue lakuin.
Gue gak bisa maksain perasaan lo, Put.
Semenjak aku.
Buta kayak gini.
Dunia tuh rasanya beda banget.
Kayak malam terus gak pernah berubah.
Daddy akan berusaha semaksimal mungkin.
Untuk sembuhin kamu.
Aku gak perlu itu kok.
Bukannya kamu pengen sembuh?
Aku terima kondisi aku kayak gini.
Malahan kalau aku buta kayak gini,
Pangeran tambah perhatian sama aku.
Dan waktu dia lebih banyak sama aku.
Aku tahu kok.
Di dalam hatinya pangeran pasti berat.
Banget harus nemenin aku terus-terusan.
Tapi aku yakin banget.
Pangeran gak bakal berani nolak.
Please jangan tekan Om Alex ya.
Aku mau pangeran terus deket sama aku.
Itu tidak akan terjadi ya, sayang.
Kasian banget Mel.
Jadi terpaksa terima keadaan matanya yang buta.
Asal pangeran ada di samping dia.
Supaya pangeran gak ninggalin Mel sedetik pun.
Gue yakin setelah ini.
Daddy pasti bakalan makin tegas ke pangeran.
Karena dia gak pengen liat gue sedih.

gunsunya udah di darura
Gue ngerasa berat.
ada videomoi sedang selalu
Di sisi lain, lo juga ngadepin masalah yang gak kalah beratnya kayak gue.
Jadi kita gak bisa nyalahin satu sama lain, batu bata.
Gue akan bikin supaya beasiswa lo gak ditarik.
Lo sendiri masih punya tanggung jawab untuk selalu dampingin Mel, Batu Bata.
Gak mungkin kan?
Minta bantuan sama papa lo soal masalah gue.
Tapi gue juga gak selemah yang lo pikir kok, batu bata.
Gue yakin kok gue bisa ngadepin semua masalah gue.
Gue harus kuat.
Gue harus berani ngalahin rasa takut gue.
gue harus kuat
Sampai jumpa lagi.